UPTD Puskesmas Bekasi Jaya mengadakan tes rapid dan swab gratis untuk warganya.
Sempat beberapa warga tidak mau hadir untuk melakukan tes rapid gratis.
Karena khawatir akan dikarantina dan dikucilkan jika reaktif atau positif nantinya.
Selasa dan Kamis minggu ini UPTD Puskesmas Bekasi Jaya di Bekasi Timur mengadakan rapid dan swab gratis.
Sesuai surat edaran Dinas Kesehatan karena wilayahnya masuk dalam zona merah.
Untuk rapid dilakukan di 16 RW dengan cara mengambil 5 sampel acak per RW-nya.
Jika reaktif, maka selanjutnya akan diarahkan ke PCR.
Sedangkan untuk yang tes swab dipilih berdasarkan orang-orang yang melakukan kontak langsung.
Ataupun tinggal dengan keluarganya yang sudah positif.
Jika positif nantinya akan diarahkan karantina mandiri jika tanpa gejala.
Dan akan dirujuk jika dalam kondisi parah.
Tes rapid sempat dilakukan pada Selasa 25 Agustus dengan target 40 orang.
Namun yang hadir hanya sekitar 26 orang.
Alasannya karena takut dikarantina dan juga dikucilkan oleh masyarakat.
Dari target 80 kita baru tercapai sampai ini ya jam sekian sekitar 50%-nya.
Itu banyak kan masyarakat takut karena stigma dari masyarakat.
Kalau kita ketahuan positif gitu, takutnya dikucilkan gitu dari masyarakatnya, dari lingkungannya.
Masyarakat yang takut untuk dilakukan rapid test gratis ini gitu.
Dan di Bekasi, Jawa Barat, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insanasari.
Sandra, selamat siang.
Jika masyarakat yang berada di sekitar lokasi tempat dilakukannya rapid dan swab khawatir.
Begitu enggan mengikut tes. Apakah akan ada dilakukan tes di tahapan selanjutnya?
Atau ada jemput bola dari pihak RW ataupun RT setempat kepada warga yang menolak untuk ikut dalam tes ini?
Ya, selamat siang Elvira.
Betul sekali, memang hari ini untuk UPTD Puskesmas Bekasi Jaya diselenggarakan tes rapid dan juga swab gratis untuk masyarakatnya.
Dan memang kalau saya boleh informasikan terlebih dahulu, Elvira, ini bukanlah kali pertama diselenggarakan rapid dan swab gratis.
Karena mengingat ini situasional seperti saat Lebaran diadakan kembali tes seperti ini gratis.
Kemudian juga saat Idul Adha kemarin juga sempat diadakan.
Dan ini kembali diadakan karena sesuai dengan surat edaran.
Dari Dinas Kesehatan yang memang kalau dilihat dari 16 RW yang ada di Bekasi Jaya ini.
Hampir seluruhnya ada yang positif, walaupun tidak semua 16 RW-nya.
Tetapi hampir semuanya dari ke-16 dari RW 1 sampai RW 16 ada yang positif sehingga diadakanlah rapid dan juga tes swab ini.
Untuk ini sendiri hari ini memang hari terakhir karena memang dijadwalkan hanya ada 80 pasien.
Jadi memang boleh saya informasikan kembali.
Untuk 16 RW di sini sistemnya untuk rapid sendiri itu diambil 5 sampel per RW. Jadi 555 sampai dengan 16 ke 16 RW jadi 80 dan itu dipilih secara acak.
Sesuai dengan pengajuan dari RW-nya, bisa dari RW-nya sendiri atau dari RT-nya sendiri.
Atau dari masyarakat yang dipilih secara acak untuk mengikuti tes rapid ini.
Jadi dibagi dua, Elvira, di hari Selasa kemarin tanggal 25 itu 40, ditargetkan 40 dan di hari ini 40.
Namun memang kalau saya boleh ceritakan kemarin di hari
Selasa, dari yang ditargetkan 40 hanya ada 20 orang, sekitar 26 orang, maksud saya yang ikut rapid test di sini.
Karena memang mereka mengatakan bahwa takut jika memang positif di karantina.
Kemudian juga kalau positif akan dikucilkan oleh masyarakat yang berada di lingkungannya ataupun tetangganya seperti itu.
Namun hari ini ketika digelar kembali, sosialisasi dilakukan dengan gencar kembali.
Memang ada niatan tadinya untuk jemput bola jika tidak memenuhi kuota seperti itu, Elvira.
Tetapi karena hari ini sosialisasi dilakukan lebih.
Semua sudah tertutup sesuai dengan kuota, sudah ada 80 orang yang diambil sampel tesnya dari 16 RW tersebut untuk dilakukan tes.
Untuk datanya sendiri dari 80 orang yang dilakukan tes itu sudah ada masuk bahwa sudah ada 6 yang reaktif seperti itu.
Dan nanti 6 yang reaktif itu akan dilakukan proses selanjutnya itu tes PCR.
Selain rapid, tadi juga dikatakan bahwa kita ada tes swab di sini untuk Puskesmas Bekasi Jaya.
Tes swab ini adalah untuk orang-orang yang memang keluarganya sudah positif.
Kemudian mereka melakukan kontak langsung dan harus dilakukan proses swab di sini.
Bahkan tadi kita temui juga memang sudah ada yang sempat positif, kemudian juga sempat karantina sendiri.
Terus kembali lagi ke sini untuk melakukan tes swab yang ada di sini.
Dan kalau memang kita lihat datanya untuk tes swab sendiri belum keluar karena memang masih butuh proses dikatakan oleh pihak dari Puskesmas Bekasi Jaya.
Tadi kita sempat memantau juga Elvira, sebenarnya di sini dikatakan oleh dokter ataupun perawat yang ada di puskesmas.
Ada beberapa kendala karena memang semua ini disarankan oleh Dinas Kesehatan untuk melakukan tes swab di puskesmas.
Tetapi masih banyak juga masyarakat-masyarakat yang sakit biasa, yang tidak ingin tes swab atau tes rapid tetap datang berkunjung untuk berobat.
Sehingga dikhawatirkan dengan adanya satu tempat seperti ini, penularan pun bisa terjadi.
Dan memang mereka juga menghimbau kepada masyarakat untuk tidak usah takut dengan karantina.
Karena karantinanya sendiri juga dilihat nanti bagaimana situasi pasiennya.
Jika parah akan dirujuk, namun jika tidak karantina mandiri.
Dan tentunya ini juga untuk meredam penyebaran COVID yang memang di sini sekarang sudah mulai meningkat.
Dan bukan hanya di Puskesmas Bekasi Jaya saja, Elvira, tetapi juga sudah ada di 12 kecamatan di Bekasi.
Di keseluruhan Bekasi yang diadakan tes-tes seperti ini. Elvira.
baik jika tidak masuk di dalam daftar yang anggota keluarganya positif terkonfirmasi positif
Jika tidak masuk di dalam daftar yang anggota keluarganya positif, terkonfirmasi COVID-19.
Tapi memiliki gejala, apakah juga bisa ikut serta dalam tes hari ini?
Ya, Elvira, walaupun memang tidak ada yang keluarganya positif, dikatakan bisa melakukan tes di sini.
Tetapi tesnya adalah tes rapid itu sendiri.
Dan memang harus ada yang memang karena kuotanya sendiri pun tidak banyak dan tidak banyak yang meminat.
Jadi bisa saja untuk mereka datang melakukan rapid di sini.
Karena memang tidak ada data pasti siapa siapa saja nama yang diperbolehkan.
Karena memang hanya diambil 5 sampel, 5 sampel, 5 sampel.
Angkanya sebenarnya cukup kecil begitu ya, Sandra ya, untuk mengetahui dan mendeteksi potensi-potensi warga yang mungkin saja terpapar COVID-19.
Tapi setidaknya itu informasi sampai siang ini yang bisa kita dapatkan.
Sandra, terima kasih langsung dari Bekasi, Jawa Barat.